Itu diapain sih emang? Iya. Kita dimulai di 7 ton Karena menurut saya pemain yang berlatih di klub dan berkompetisi di klub itu sama dengan TC di tim nasional, cuman tempatnya saja yang berbeda. Nah, makanya saya pernah bilang statement ke media juga bahwa TC jangka panjang itu kan memang tidak ideal, kecuali tim usia muda, ya usia 17, ya itu mungkin kalau yang belum bermain di klub Liga 1 dan Liga 2 itu mungkin ada TC-TC yang